Bawa aja ke apa? Ke DPR. Udahlah, gaya lama itu.

Polisi menangkap Ketua KAMI Medan, Hairi Amri.
Dari lokasi unjuk rasa di kawasan DPRD Sumatera Utara Jumat lalu.
Khairi ditangkap atas dugaan terlibat unjuk rasa.
Yang berakhir ricuh di DPRD Sumatera Utara.
Namun keluarga yang diwakili oleh tim kuasa hukum.
Menyayangkan sangkaan atas Khairi Amri.
Yang belakangan berubah menjadi pelanggaran.
Atas Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau ITE.
Ditangkapnya itu adalah pada saat aksi demo.
Tapi yang disangkakan adalah Undang ITE. Gitu.
Tapi langkah hukum yang kita lakukan.
Kita sedang mengkaji untuk melakukan pra-peradilan.
Tidak hanya ketua KAMI Medan,
Polisi juga menangkap petinggi KAMI Syahganda Nainggolan.
Syahganda diamankan dari kediamannya di Depok, Jawa Barat.
Pada Selasa 13 Oktober.
Sebelum ditangkap, Syahganda Nainggolan sempat mencuit.
Perihal Menteri Pertahanan RI Prabowo Subianto yang mengatakan
Kisruh penolakan RUU Cipta Kerja.
Berasal dari berita bohong atau hoax dari pihak asing.
Polri membenarkan telah menangkap sejumlah petinggi dan anggota KAMI.
Total ada 8 orang yang telah diamankan polisi.
Empat di antaranya ditangkap tim Siber Polda Sumatera Utara.
Sedangkan 4 lainnya ditangkap tim Siber Bareskrim Polri.
Dari 8 orang yang ditangkap, 5 telah ditahan.
Termasuk Ketua Kami Medan Khairi Amri.
Sedangkan tiga lainnya termasuk Syahganda Nainggolan.
masih dalam pemeriksaan satu x dua puluh empat jam
1 kali 24 jam. Mereka dipersangkakan melanggar setiap orang dengan sengaja.
Dan tanpa hak menyebarkan informasi.
Yang ditujukan untuk menimbulkan rasa kebencian atau permusuhan.
Terhadap individu atau kelompok tertentu.
Berdasarkan atas SARA dan atau penghasutan.
Tim Liputan CNN Indonesia.